Mempunyai kulit sehat, mulus dan bersinar tentu jadi dambaan semua orang, terutama perempuan.
Berbagai cara dilakukan agar kulit wajah dan tubuh sehat dan selalu prima.
Perawatan di klinik kecantikan.
Menggunakan produk kecantikan kulit hingga mengonsumsi suplemen seperti kolagen.
Nah, tahukah Anda apa manfaat dari suplemen atau minuman kolagen?
Setauku sih untuk bagus buat kulit, bikin cerah juga setahu aku ya.
Dan bikin kenyal deh kalau nggak salah. Kayak.
Ya pokoknya bikin sehat gitu buat kulit.
Setahu aku sih kalau ada kolagennya itu biasanya bagus untuk kulit ya, bisa memutihkan juga.
Terus bisa mengencangkan kulit juga sih.
Kolagen sebenarnya adalah protein dalam tubuh yang ada secara alamiah.
Dan berperan baik untuk menjaga kesehatan kulit, tulang, gigi, hingga otot.
Dengan manfaat yang baik pada kulit, kolagen akan membuat kulit lebih lembab.
Tidak cepat kendur, cerah dan bersinar, namun tidak untuk memutihkan.
Seiring bertambahnya usia, kolagen dalam tubuh akan berkurang jumlahnya.
Pada beberapa literatur mengatakan.
Untuk menjaga jumlah kolagen dalam tubuh,
Beberapa orang pun memutuskan mengkonsumsi suplemen atau minuman berkolagen.
Retna, wanita berusia 36 tahun ini salah satunya.
Ia sudah mengonsumsi suplemen kolagen sejak 2 tahun lalu.
Retno mengatakan manfaat yang ia rasakan adalah kulit terasa lebih lembut, halus, dan lembab.
Itu mungkin kurang lebih 2 bulan lah itu bisa.
Kelihatan hasilnya seperti itu. Dalam hal apa tuh 2 bulan?
Kukunya nggak gampang patah, terus rambut.
Juga aku ngerasa juga lebih kuat gitu.
Selain Retna, Michelle, seorang wanita 26 tahun juga mulai mengonsumsi minuman kolagen sejak 6 bulan terakhir.
Efek langsung secara signifikan memang belum dirasakan Michelle.
Namun ia yakin dampak jangka panjang akan ia rasakan.
Nantinya. Banget, tapi kalau long.
Term. Jadi kayak karena aku sekarang masih cukup muda ya, I'm still kayak 26, so.
Yang nggak ngerasain apa-apa sih sekarang sebenarnya, karena kan masih muda, kulitnya juga masih kencang, masih lembab gitu.
Cuman kayak my mom told me harus kayak dari muda, jadi kayak ditabung gitu lah.
Supaya kayak nanti in the future, kayak in 10 years or 20 years, kayak kulitnya tuh bakal masih tetap bagus.
Dr. Abraham Arimuko, dokter spesialis kulit dan kelamin menjelaskan,
Selain dengan suplemen kolagen, pembentukan kolagen juga bisa didapatkan dari beberapa bahan makanan.
Yang mengandung vitamin C, vitamin B, vitamin E, mineral, hingga omega 3.
Seperti jeruk, apel, stroberi, sayur bayam, brokoli, ikan salmon, daging ayam, dan putih telur.
Alami itu jelas-jelas kita tahu apa yang kita makan, ya bukan?
Kalau suplemen itu keuntungannya tentu saja kita tidak tahu sebenarnya isinya itu apa.
Tapi kalau keuntungannya suplemen ya sudah mungkin dalam satu saset itu sudah equal dengan beberapa buah tomat.
Atau beberapa daging ayam dan sebagainya.
Saya kira itu keuntungan dan kerugiannya.
Selain suplemen, tentunya pola hidup sehat dan jiwa yang selalu.
Bahagia juga menjadi kunci dalam merawat kulit dan tubuh.
Sandra Insanasari, Probokus Hartoyo, Jakarta.